Lo boleh kabur dari gue. Tapi besok lo bakalan nempel terus sama gue.
Ada apa, Jeff?
Saya ingin lapor tentang Putri, Pak.
Gimana? Kamu udah dapet siapa ibunya Putri sebenarnya?
Putri tinggal bersama ibunya seorang diri, Pak.
Dan tempat tinggalnya pun berbeda-beda.
Perekonomian keluarganya juga terlihat sulit.
Untuk itu, Putri hanya mengandalkan.
Beasiswa dari kampus untuk kuliahnya, Pak.
Kalau gitu kamu cari terus informasi soal ibunya Putri.
Saya ingin segera ketemu sama dia.
Permasalahannya sampai saat ini.
Saya belum menemukan tempat baru mereka, Pak.
Ya, pokoknya kamu cari terus sampai dapat.
Segera kamu laporin ke saya kalau udah tahu.
Baik, Pak. Permisi, Pak.
Permisi, Pak Alex.
Ada apa lagi, Linda?
Pak Alex, barusan saya dapat laporan.
Kalau karyawan yang di proyek Serang.
Protes soal pesangon mereka, Pak.
Kenapa lagi mereka protes?
Kan pesangonnya udah dibayar.
Itu karena jumlah pesangon yang mereka terima.
Tidak sesuai dengan apa yang dijanjikan perusahaan, Pak.
Ya harusnya mereka tahu dong.
Perusahaan saya ini lagi nggak stabil sekarang ini.
Mereka harus ngerti juga situasi kita.
saya ingin berbicara dengan anda
Saya cuma mau menyampaikan itu aja.
Saya permisi, Pak.
Kenapa masalahku datang bertubi-tubi kayak gini ya?
Rizky nggak bisa diajak bicara.
Sementara pangeran satu-satunya kunci.
Yang bisa aku harapin untuk nyelesain masalah ini.
Barusan aku telepon dia marah-marah.
Gimana caranya aku supaya pangeran bisa kembali ya?
Dan bisa balik lagi ke Mel.
Tapi makasih ya, Pak.
Karena Bapak udah belain usus goreng.
Saya seneng banget.
Makasih, makasih, makasih.
Jadi kusut baju saya.
Yang kusut.
Saya itu nggak mecat si Putri.
Nah, jadi saya minta sama kalian berdua ya.
Jangan pernah bikin ulah lagi.
Jangan pernah bikin kekacauan lagi.
Ya udah, Bapak tenang.
Karena saya nggak akan buat masalah.
Ya jangan dong, Pak.
Susah loh nyari karyawan seperti saya.
Eh, mbak, mbak.
Itu tugas yang saya kasih ke kamu.
Untuk pasang lowongan kerja di kasir.
Udah kamu kerjain?
Udah kamu pasang?
Sudah terpasang, Pak.
Sesuai dengan perintah Bapak.
Permisi, Pak.
Kok saya baru dengar, Pak?
Bapak beneran nyari lowongan buat di kasir?
Soalnya karyawan yang lama itu dia resign mau nikah.
Terus kalau kerja di kasir berarti gajinya lebih gede dong, Pak?
Ya Bapak ngapain nyari lagi, Pak?
Saya itu butuh kasir seorang perempuan.
Ya kalau soal perempuan ya saya jelas bukan perempuan.
Saya itu kasir terbaik se-Asia Tenggara dari tahun 1900.
Pengalaman saya banyak, Pak.
Di Indonesia, Timor Leste, Singapura, Malaysia, Filipina, Myanmar.
Hampir di seluruh dunia, Pak.
Pak, tapi bener loh, Pak.
Harus mulai dari mana aku nyari kerjanya?
Apa aku minta kerjaan ke Pak Remo?

Lagian keadaan aku udah mendesak banget.
Aku harus berusaha sendiri dulu.
Aku gak mau ngerepotin Pak Remon.
Resto ini rame banget pengunjungnya.
Makanannya pasti enak-enak nih.
Dibutuhkan segera kasir wanita.
Diutamakan yang sudah memiliki pengalaman kerja.
Pasti Bu Nawang keterima nih.
Mudah-mudahan ya Pak Regar.
Ya udah kita coba cari manajer ya.
Sekarang lo jujur sama gue, apa bokapnya
Masalah lo makin berat.
Rizky cuma nebak aja.
Atau dia beneran tahu soal ini?
Tapi dari mana juga Rizky tahu?
Emangnya kenapa sih?
Gue tuh takut.
Masalah hubungan pangeran sama Mel.
Karena emang jujur gue juga capek.
Lo jangan khawatir ya.
Lo kasih tau gue.
Lo tenang aja.
Gue bakal bantuin lo.
Karena gue gak bakal biarin siapa pun.
Lo udah selalu perhatian.
Kadang gue merasa bersalah sama Loki.
Karena gue belum bisa bales.
Semua perhatian dan perasaan lo ke gue.
Lo itu sahabat terbaik yang gue punya.
Ya elah.
Gue cabut.
Gak apa-apa, usus goreng. Hari ini lo boleh kabur dari gue.
Tapi besok lo bakalan nempel terus sama gue.
Siapa yang nempel?
Ya usus goreng lah.
Usus goreng siapa?
Sumpah banyak nanya ya ini orang.
Usus goreng ya usus goreng.
Tadi maksud saya menu usus goreng bagus kalau ditambah di sini.
Ini salah satu akibat kalau Pak Alex berani macam-macam sama aku.
Sudah, lupain Pak Alex dulu.
Aku ke sini mau mencari Bu Nawang.
Bu Nawang ada?
Apalagi keluar kantor.
Bu Nawang ada?
Bu Nawang udah nggak di sini lagi, Pak.
Udah nggak di sini gimana maksudnya ya?
Bu Nawang udah gak kerja di sini lagi, Pak.
Gak mungkin Bu Nawang gak kerja di sini.
Di mana ruangan bos kamu?
Di ujung kiri, Pak.